Apaan sih, cerita juga belum.
Jatuh hati sama Tika, Jack.
Tika sepupunya Laras.
Sejak gue ketemu sama Tika tempo hari.
Lo suka sama dia?
Kan tadi gue udah bilang.
Thank you.
Punya sopan santun.
Mau nyetrika, Pak?
Iya atuh, Tis.
Tis boleh minta tolong nggak?
Tolong setrikain baju entis juga.
Entis belum sempet setrika.
Baju entis masih dicuci semua.
Ya udah sini mana bajunya?
Makasih ya, Pak.
Gua baru mau salam lo udah nongol.
Kebeneran Im, lo kemari.
Temenin gua ke Tanah Abang.
Lah, lu kan udah beli sarung sama peci baru.
Kan baju kokonya belum.
Bener juga lo, Rod.
Gue juga belum punya baju koko buat lebaran.
Nah, pas kalau gitu.
Biar dia kagak kesel.
Lagi setrika.
Ini gua sama si Murad mau ngajak lo ke Tanah Abang.
Ya udah dah, lu terusin dah ya nyetrikanya.
Gue udah denger, kagak usah lu terangin.
Sekarang lu telepon si Ojak sama si Pur.
Suruh ajak mari.
Tat, Mak mau ke pasar sebentar ya.
Kan bahan-bahan kue masih ada.
Mak ke pasar bukan mau beli bahan bahan kue.
Ada urusan sebentar.
Di pasar ada urusan apa, Mas, selain belanja?
Lo mau tau aja sih.
Mak, kita bikin kue Lebaran kapan?
Ya lihat besok dah.
Tapi kalau buat sendiri mah gampang.
Mak, nanti kalau ada yang jual es nong nong, Tati mau ya?
Oh, seperti itu.
Yaudah, mak jalan ya.
Mana sini bocah?
Lama amat datangnya.
Tuh mereka datang.
Babe Pak Haji mau ke mana?
Biasanya ke Tanah Abang.
Ongkosnya berapa ya?
Eh, siapa yang minta diantar ke Tanah Abang?
Gua sama si Murad cuma minta diantar sampai pangkalan.
Tadi kata Haji Murad minta dianterin ke Tanah Abang.
Yang bener yang mana?
Ah, banyak nanya lu ah.
Bapak kenapa, Pak?
Tetep, Pak, dikasih alas biar nggak dingin.
Apa? Ini juga kesalah kamu.
Dicek, Pak, harganya mahal. Ya udah, Tis, kalau nggak bisa beli sofa, masa ganti karpet aja nggak bisa?
Tapi karpetnya kalau yang rajut, yang berbulu, biar enak, empuk. Nggak dingin, Tis. Ya udah tuh, Tis beli.
Sekarang. Ulu ulu, kamu punya uang gitu? Kalau cuma buat beli karpet mah ada, Pak. Alhamdulillah. Kenapa?
Tutis, nggak dari kemarin-kemarin kamu teh. Memang nunggu bapak dulu kerasa rematik, baru mau beli.
Karpet ya. Kan Bapak mintanya baru sekarang, Pak. Memangnya kita mau diajak mak ke mana toh? Nggak tahu.
Mbak Surti. Mending nanti kita tanya langsung aja sama emak, betul? Maaf ya, Mak telat.
Datangnya. Gak apa-apa kok, Mak. Kita juga baru datang kok. Emangnya kita mau pergi ke mana toh, Mak? Udah ikut aja.
Dulu, ntar juga tahu. Nih, Jak. Yeah. Rat. Bayar. Iya, ini gua mau bayar.
Bapak lu mau ngasih baju koko buat gua.
Lo anterin aja ke rumah ya.
Hari ini kagak ke mana-mana, ada di rumah kok.
Kembalinya cepat.
Gua kagak jadi ke Tanah Abang.
Lu jalan sendiri aja ya.
Barusan si Hasan, anak saudara gue yang dicondet, nelpon gue.
Bapaknya mau ngirim baju koko ke rumah gua.
Jadi gua kagak jadi.
Beli baju koko yang baru.
Ah, lu gimana sih? Kagak kompak lu.
Be, mau dianterin ke dalam lagi?
Kagak usah, Jak.
Gua jalan kaki aja.
Jadi gak semangat mau mudik, Jack.
Lo kan udah beli tiket bus.
Gue pengennya sih lebaran di sini, Jack.
Biar gue bisa bareng.
Tapi janji lu jangan bilang-bilang.
Apaan sih, cerita juga belum.
Jatuh hati sama Tika, Jack.
Tika sepupunya Laras.
Sejak gue ketemu sama Tika.
Lo suka sama dia?
Kan tadi gue udah bilang.